Sepasang calon haji kembar berusia 60 tahun asal Sumatera Utara akan berangkat dalam kloter terakhir atau kloter 10 embarkasi Medan.
Selain berharap ibadah haji dapat dijalani dengan baik, kedua calon haji ini juga akan berdoa agar mendapat jodoh untuk membangun rumah tangga.
Semangat dan kegembiraan terpancar dari wajah calon haji kembar asal desa Sipahu, Kabupaten Padang Lawas Utara, Sumatera Utara.
Bernama Mariana Dalimunte dan Mariano Dalimunte saat beristirahat di Asrama Haji Medan.
Pasangan kembar ini bekerja sebagai petani dan mengumpulkan uang dari hasil bertani untuk mendaftar haji pada tahun 2004.
Selama di Tanah Suci, Mariana dan Mariano berharap dapat melaksanakan semua rukun ibadah haji dengan baik.
Keduanya pun akan memanjatkan doa agar segera mendapatkan jodoh sebagai pendamping hidup dalam berumah tangga.
Dan rencananya mereka akan berangkat bersama rombongan kloter 10 embarkasi Medan.
Pada Selasa pagi.
Untuk di sana maksudnya lancar-lancar. Oh iya, iya, lancar.
Sehat gitu. Sehat.
Pokoknya apalah usaha nanti pulang dari apa kalau sehat.
Pokoknya lancar lah, itu doa saya.
Masuk hari ini kuarter 10 jam 8 pagi.
Kemudian nanti besok jam pukul 7.30 take off.